Istilah ngopi kini sudah tidak asing lagi di telinga masyarakat Indonesia dan kopi ini seolah-olah telah menjadi bagian dari gaya hidup masyarakat, terutama pada masyarakat perkotaan.
Dan tidak hanya didapat dari kedai kopi, membuat seduhan kopi berkualitas ala barista juga dapat menggunakan alat seduh atau mesin kopi dari rumah.
Kopi tidak hanya sebagai penghilang kantuk, tapi juga dapat memompa semangat serta membuat pikiran jadi lebih fokus.
atau sekitar satu dua kg per kaki
1,2 kg per kapita pada tahun 2016.
Tidak sedikit pecinta kopi meluangkan waktu ke kedai kopi demi menyeruput kopi favorit.
Atau bahkan rela merogoh kantong dalam-dalam untuk membeli peralatan kopi agar mendapatkan rasa, kepekatan, keasaman, serta aroma khas hasil racikan barista.
Nah, jatuhnya saya milih compact sama efisiensi waktu saya.
Karena saya juga kerja, waktunya juga harus di kantor juga pagi. Jadi saya perlu.
Punya waktu yang memang saya pencet, udah nge-grind sendiri, espressonya udah jadi.
Kan sekarang udah banyak tuh. Jadi satu mesin tuh ada grinder, terus ada espresso machine-nya juga.
Terus langsung ada cupnya, gelas. Jadi itu mungkin kalau untuk yang traveling itu tuh berguna sekali ya. Jadi
Kita tinggal tuang gitu, terus langsung dipencet, nanti keluar langsung jadi espresso.
Nah, itu juga bagus tuh yang kecil untuk traveling.
Tapi kalau untuk di rumah mungkin aku lebih suka mesin espresso yang kecil kali ya.
Memiliki alat atau mesin kopi di rumah memudahkan kita menikmati kopi favorit kapan pun kita inginkan.
Pastinya lebih murah jika dibandingkan setiap hari Anda ke kedai kopi.
Namun apa saja yang harus diperhatikan sebelum membeli?
Jadi untuk dari mesin kopi itu sama kayak mobil, kita pertama harus lihat brandnya.
Karena brand itu ngaruhin dari teknologinya, dari pasti dari nanti reliabilitasnya segala macam.
Dan juga nanti juga dari hasil ekstraksi mungkin ngaruh juga.
Apa, kita harus lihat juga dari speknya sih ya.
Karena kan mesin kopi itu kayak mobil ya, kita lihat ada berapa cc-nya.
Kita juga lihat sini dari kapasitasnya bisa beri berapa kopi dalam sehari segala macam.
Teknologinya untuk apakah airnya itu harus dituang dari atas atau nggak bisa nyedot dari bawah.
Pumpnya gimana segala macam itu juga ngaruh sih.
Saya recommend sekedar kalau mau espresso ya udahlah, mau nggak mau harus beli espresso ya.
Mesin espresso yang kecil murah banyak.
Atau enggak kapsul, karena pemakaian listriknya juga nggak gede ya.
Atau enggak kalau misalnya kita lebih banyak dikit lah, atau enggak kita sibuk gitu ya.
Nyalain sehari, pagi, tinggal pencet aja, nggak ribet deh.
Cuma misalnya kalau menikmat kopi banget, saya pingin.
Misalnya orangnya pengen keluarin benar-benar taste kopinya, aftertaste atau enggak aroma segala macam.
Saya recommend benar pakai manual.
Tergantung kebutuhan deh, balik lagi gitu ya.
Smart buyer, kalau nggak sekarang kan orang-orang yang kaum urban.
Terutama ya di perkotaan, itu harus pinter-pinter cari promo nih.
Jadi karena barang-barang begini kan movingnya cepat.
Dan juga kadang ada barang yang overstock, kalau enggak ya barang yang apa, yang udah lewat tahun.
Pastinya kita ada promo-promo kan ya, kalau nggak lagi pameran kita juga kasih promo.
Tidak hanya barista di kedai kopi ternama yang dapat membuat minuman kopi nikmat.
Dengan alat dan mesin kopi yang tepat.
Barista rumahan pun bisa menyuguhkan kopi berkualitas dengan mudah dan praktis.
Tim Liputan CNN Indonesia.